Tidak harus jauh-jauh keluar kota.
Anda warga ibu kota bisa menghabiskan waktu liburan bersama anak dan keluarga di Jakarta saja.
Misalnya di Tebet Eco Park, Jakarta Selatan ini.
Berwisata gratis dan bisa bermain di area outdoor dengan suasana yang nyaman.
Membuat sejumlah pengunjung, terutama anak-anak, merasa betah berlama-lama di taman ini.
Kebetulan lagi ada keperluan di Jakarta, jadi belum bisa keluar kota.
Ya udah jadi cari yang deket-deket aja.
Time ke sini, terus ternyata bagus banget, gede, gede terus bersih.
Apa yang bikin kamu suka?
Kamu bisa main apa aja?
Sekali datang ke Tebet Eco Park.
Senang main ke sini?
Mau ke sini lagi?
Ada ragam kegiatan yang dapat dilakukan di taman ini.
Mulai dari olahraga, rekreasi, hingga edukasi.
Meski demikian, pengunjung tidak diperkenankan bersepeda atau bermain skateboard di area.
Taman ini.
Wahana-wahananya memang ramah anak.
Tetapi pengawasan dari orang tua tetap diperlukan.
Ini adalah salah satu permainan yang bisa kita coba secara gratis di Tebet Eco Park.
Nah, selain ini juga masih banyak wahana-wahana lain yang bisa dicoba, tentunya ramah anak.
Atau kita bisa sekedar jalan santai menikmati suasana taman di Infinity Link Bridge atau jembatan oranye di sebelah sana.
Pohonnya rindang, udaranya juga adem, terasa jauh dari hiruk-pikuk ibu kota.
Tebet Eco Park buka setiap hari dan dibagi menjadi dua sesi, yaitu pada pukul 7 pagi sampai 11 siang, kemudian pada pukul 1 siang hingga 5 sore.
Pengunjung wajib mendaftar melalui aplikasi Jaki sebelum datang ke lokasi karena adanya pembatasan pengunjung yaitu 4.000 orang pada weekend.

Begitu pula dengan ruang publik gratis yang ada di Jakarta Pusat ini, Taman Lapangan Banteng.
Buka mulai pukul 6 pagi hingga 6 sore pada hari kerja dan 6 pagi hingga 8 malam.

Lapangan Banteng Jakarta Pusat ini juga jadi salah satu tempat yang dapat dikunjungi ketika waktu libur.
Karena selain banyak permainan-permainan anak yang dapat melatih sensor motorik anak seperti yang saya mainkan saat ini.
Setiap akhir pekan juga kerap diadakan bazar-bazar yang menarik untuk dikunjungi.
Selain itu, yang paling ditunggu-tunggu adalah pertunjukan air mancur Taman Lapangan Banteng.
Yang diadakan setiap hari Jumat, Sabtu, dan Minggu pada sore hingga malam hari.
Taman Lapangan Banteng menyediakan area khusus bermain anak seperti perosotan, ayunan, jungkat-jungkit, dan lainnya.
Lapangan Banteng menawarkan suasana asri dikelilingi pepohonan, yang mana suasana seperti ini jarang ditemukan di tengah kota.
Yang menarik lainnya di sini adalah Monumen Pembebasan Irian Barat yang bisa menjadi wisata edukasi.
Mencari yang seger-seger ya kan, olahraga, bawa keluarga. Terus dilihat kok sekarang lapangan Banteng bagus ya gitu.
Untuk oksigennya, untuk anak.
Anak bermain, jadi saya berminat ke sini.
Kebetulan ini adalah sebuah alternatif ya, tempat alternatif bermain anak-anak.
Terus kayaknya tempatnya itu sangat menyenangkan, yang terpenting adalah murah meriah.
Pejabat Gubernur DKI Jakarta Heru Budi Hartono menyampaikan.
Pihaknya telah melakukan rapat koordinasi untuk menyambut libur Natal dan Tahun Baru 2022.
Sejumlah kegiatan-kegiatan pun dipersiapkan untuk menambah semarak libur akhir tahun.
Apa beliau-beliau merayakan Natal, ya pasti kita lebih memberikan kenyamanan dan semarak kira-kira.
Pengunjung yang ingin datang ke Taman Lapangan Banteng maupun Tebet Eco Park.
Juga bisa membawa perlengkapan untuk piknik di area rerumputan.
Tapi ingat, pengunjung wajib menjaga kebersihan lingkungan serta fasilitas-fasilitasnya.
Guna memberikan kenyamanan bagi semua. Putih Panfudi, Imam Muhairib, Nabil Haris, Jakarta.